Bakal calon presiden dari PDIP Ganjar Pranowo.
Berkumpul bersama 500 milenial dari generasi Z.
Di Denpasar, Bali pada Sabtu.
Dalam kesempatan ini, Ganjar berdialog bersama sejumlah tokoh muda di Bali.
Salah satunya Putri Lingkungan Hidup 2020 Putu Ayu Saraswati.
Dalam kesempatan ini, Ayu menceritakan pengalamannya.
Ikut kegiatan bersama Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Mengunjungi beberapa daerah di Indonesia.
Untuk mengolah tanah bekas tambang menjadi lahan produktif.
Ganjar pun berjanji akan memfasilitasi pertemuan kelompok pemuda di Bali.
Dengan pemerintah daerah setempat.
Maka komunitas-komunitas dari anak muda ini.
Mesti ada ruang ngobrol.
Ruang ngobrol itu ada dua.
Satu di dunia virtual, dua ketemu beneran.
Ketemu itu audiensi, ketemu dengan pemerintah.
Makanya tadi saya sampaikan.
Pernah nggak ketemu sama kepala daerah? Belum sih.
Oke, bisa kok ketemu, bisa balik, bisa.
Ganjar juga berdialog tentang lingkungan hidup.
Bersama grup Pancarawa Bali.
Serta membahas dunia digital bersama sejumlah musisi.
Dan konten kreator Bali.
Liputan CNN Indonesia.